Sebuah madrasah sanawiyah di Banyumas, Jawa Tengah punya cara tersendiri untuk menerima siswa baru.
Sekolah setingkat SMP ini menerima hasil pertanian untuk membayar biaya sekolah.
Ada pemandangan khas setiap ajaran baru di Madrasah Sanawiyah Pakis di Desa Gunung Lurah, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah.
Orang tua yang mengantar anak membawa aneka hasil pertanian.
Mulai dari singkong atau ubi jalar, talas, pisang, hingga gula jawa.
Orang tua membawa hasil pertanian sebagai ganti biaya pendaftaran di sekolah tersebut.
Siapa? Sama ayah. Sama ayah ya. Bawa apa tadi? Bawa ubi. Sekolah ini berada di Dusun Pesawahan, Kecamatan Cilongok, Kabupaten Banyumas.
Dusun Pesawahan merupakan salah satu dusun terpencil.
Di Kabupaten Banyumas. Seluruh siswa yang belajar tidak dipungut biaya.
Sebagai ganti, para orang tua diperkenankan membawa hasil bumi.
Sementara guru yang mengajar merupakan sukarelawan yang tidak mendapat honor.
Memang sekolahan ini kita dirikan mendekat ke masyarakat.
Artinya memang dua kampung di desa dua Sambirata dan Gunung Lurah ini memang letaknya di pinggir hutan.
Dan keluarga dari siswa.
Kami adalah keluarga dari petani, keluarga dari penderes.
Pokoknya sekolah di sini intinya daftar ulangnya pakai hasil bumi atau hasil tani keluarganya.
Dengan harapan anak-anak belajar tidak lepas dari aktivitas orang tua.
Warga berharap Madrasah Sanawiyah ini bisa menyediakan pendidikan bagi anak-anak di dusun terpencil yang berasal dari keluarga kurang mampu.